Selamat sore.
Rekan-rekan media yang.
Kita berkumpul di sini.
Tentunya setelah kita bersama.
BUCT tadi ya berkaitan.
Forum hari ini.
Gua masuk ke.
Ibadah puasa bagi kita semua.
Di Jasa Marga.
Ini akan diberlakukan di ruas.
Jakarta Cikampek di dua gerbang.
Jadi gerbang tol.
Dan gerbang tol Cikampek Utama.
Tapi hanya untuk melayani.
Transaksi yang ada.
Di ruas Jakarta Cikampek saja.
Dan itu diberlakukan.
Hanya untuk klaster.
Jadi untuk arus mudik.
Berlaku selama 2 hari.
Sampai dengan tanggal 8.
Kemudian untuk arus
Balik juga berlaku.
Selama 2 hari dari tanggal 20.
Sampai dengan tanggal 21.